6 ASN Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Daerah Istimewa Yogyakarta terkonfirmasi positif COVID-19 awal November ini.
Kasus ini bermula ketika seorang ASN menghadiri acara keluarga pada cuti bersama akhir Oktober lalu.
Yang kemudian menginfeksi 5 orang rekan kerjanya.
Pemda DIY mengumumkannya pada 19 November.
Keesokan harinya, Dinas Kesehatan Sleman mengeluarkan surat yang menyatakan.
Dua fasilitas kesehatan darurat COVID-19, yaitu Asrama Haji dan Rusunawa Gemawang.
Kondisinya penuh dan tidak bisa menerima pasien COVID-19 hingga akhir November.
Meski belum ada penelitian terpublikasi, Dinas Kesehatan Sleman menduga.
Kenaikan kasus ini terjadi akibat libur panjang akhir Oktober.
Karena waktunya berkesesuaian dengan masa inkubasi virus corona.
Tapi apakah kasus yang tinggi ini bisa dihubungkan
Dengan
Libur panjang, mohon maaf memang tidak ada.
Belum ada studi yang ataupun analisis yang memadai untuk ini.
Tapi kalau secara asumsi bisa jadi karena waktunya pas. Ya.
Waktunya antara libur panjang selesai tanggal 1 November.
Itu sampai terjadi lonjakan itu kemarin tanggal 17 kalau nggak salah ya.
Itu pas kira-kira untuk terjadinya peningkatan tersebut.
Kenaikan kasus ini mendapat perhatian langsung dari Gubernur DIY.
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 meminta masyarakatnya sadar bahwa COVID-19 masih ada.
Sekarang kan naik kan, kalau begini terus sepertinya tidak ada apa-apa.
Terus anu ya mesti naik.
Ya, kalau masyarakat sendiri.
Rumangsane wis ra nono gitu.
Biro Malioboro rame wis.
Wis ra ono Covid.
Kan kira-kira kan gitu.
Kini Pemda bersama gugus tugas COVID-19 DIY.
Sedang mempersiapkan diri untuk menghadapi libur panjang akhir tahun Desember mendatang.
Menghadapi liburan dan akhir tahun ini juga itu harus menjadi bahan pertimbangan.
Evaluasi untuk bagaimana kesiapan kita di objek wisata, di restoran.
Dan sebagainya untuk menghadapi kedatangan wisatawan itu.
Hingga 23 November, total kasus positif di DIY.
Mencapai lebih dari 5.200 kasus.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.